Sejak Oktober lalu, stiker @yours bisa dinikmati pengguna Instagram di Indonesia.
Stiker ini bisa digunakan untuk variasi membuat konten, mulai dari tren fashion hingga fotografi.
Namun baru-baru ini terjadi kasus penipuan yang memanfaatkan stiker Add Yours variasi nama panggilan kamu.
Pelaku disebut meminta sejumlah uang kepada korbannya.
Peristiwa ini mendapat tanggapan beragam dari pengguna Instagram. Ternyata semakin kemari semakin itu ya, informasinya makin lama makin privat gitu kan. Kayak ada variasi nama panggilan. Kalau misalnya di private, nggak semua teman-teman yang jadi followers kita juga orang baik kan. Ada yang mungkin
Yang jahat dan bisa pakai informasi sensitif untuk modus kejahatan, entah apa pun itu, penipuan atau kejahatan lainnya. Pihak Instagram pun angkat bicara terhadap kejadian ini. Instagram itu kami bekerja keras untuk melindungi identitas dan informasi pribadi setiap pengguna kami.
Hal-hal seperti misalnya alamat atau keterangan medis dari pengguna saat itu diposting di Instagram.
Kalau misalnya kami temukan konten tersebut.
Maka konten tersebut akan kami
hapus dari Instagram.
Kasus penipuan seperti ini bukan pertama kali terjadi.
Dari beragam platform online, kombinasi data pribadi kita sudah kerap dimanfaatkan oleh oknum tak bertanggung jawab.
Pemerintah seharusnya hadir memberi perlindungan terhadap privasi masyarakat dalam kehidupan online.
Saya sudah melihat cukup banyak.
Kampanye-kampanye yang positif yang dilakukan oleh pemerintah terhadap warga negara.
Untuk bagaimana warga negara menggunakan media sosial dengan lebih bijak misalnya.
Untuk tidak terlalu oversharing data pribadinya.
Gitu. But it's not enough gitu.
Harus ada upaya yang lebih serius bagi pemerintah untuk misalnya melindungi data pribadi kita dengan membuat peraturan-peraturan.
Dan itu salah satu yang belum dilakukan sampai sekarang ya.
Namun kita tetap bisa melakukan langkah pencegahan.
Hindari membagikan data pribadi mulai dari tanggal lahir, lokasi tempat tinggal atau bekerja, hingga nama orang tua dan anggota keluarga lain.
Berpikirlah sebelum berbagi.
Karena kombinasi data tersebut dapat juga digunakan untuk menebak variasi password, penipuan, bahkan membahayakan orang-orang terdekat kita.
Putri Demes, Fajar Indrajaya, Jakarta.